Kak, kakak mau ke mana? Kakak mau ngambil apa sih? Kakak mau ngambil boneka kakak, emang kenapa? Ya udah, Ana aja yang ngambilin.

Kamu kan becus. Tapi Ana nggak apa-apain. Papa! Papa! Pas ini, Pak! Kamu tuh jagain kakak kamu aja nggak becus. Papa! Papa! Kak Tika! Maafin aku, Kak Tika. Gara-gara aku, kakak jadi kayak gini. Maafin aku. Aku nggak mau ngeliat kakak mati. Aku sayang sama kakak. Moga-moga aja kakak cepet sembuh. Ana doain kakak cepet-cepet sembuh. Ya Allah, sembuhkanlah Kak.
Kondisi Tika saat ini sudah sangat kritis.
Hanya ada satu cara untuk menyelamatkannya, yaitu donor sumsum tulang belakang.
Lakukan apa saja untuk kesembuhan anak saya, dok.
Apakah Ibu sudah mendapatkan pendonornya?
Anak-anak saya selalu siap untuk kakaknya, Dok.
Kapan bisa dilakukan, Dok?
Secepatnya, secepatnya akan jauh lebih baik untuk Tika.
Secepatnya saya akan bawa anak ke sini.

Cepat bawa anak sini.
Sus, lihat anak kecil setinggi ini nggak, rambutnya panjang?
Mudah-mudahan kamu cepat sembuh, Tik.
John, Ana ke mana?
Dia ke rumah sakit.
Loh, Papa pikir dia udah nyampe rumah.
Tapi nggak mungkin dia berani pulang ke rumah sendirian.
Papa udah nyari-nyari di rumah sakit nggak ada.
Ya udah, Papa cari Ana.
Kamu jaga rumah ya.
Ya, oke, Pak.
Aku nggak mau Tika pergi, Pa.
Aku nggak mau.
Tika harus dioperasi.
Tika nggak akan pergi, Ma.
Tika akan sembuh.
Kenapa sih Ana nggak pengertian banget sama penderitaan kakaknya?
Bahkan sekarang dia pergi.
Padahal cuma dia yang bisa menyelamatkan Tika.
Mungkin Ana lagi tertekan, Mak.
Papa nggak tahu.
Dia itu cuma cari perhatian.
Supaya orang kasihan sama dia.
Supaya dia bisa menolak untuk menyumbangkan tulang sumsumnya.
Ya udah, saya akan cari Angga.
Aku nggak tahu harus pergi ke mana.
Mau ke tempat Kak Tika, takut Mama marah-marah.
Mau pulang sendiri takut.
Ikut Papa yuk.
Kita mau ke mana, Pa?
Nanti aja ngebahasnya ya.
Kamu jangan takut ya, Nak ya.
Kamu nggak akan kenapa-napa.
Rana takut, Pak.
Papa kan selalu doain Nana.
Kamu harus percaya sama dokter yang merawat kamu.
Ana nggak diapa-apain kok.
Alena cuman nemenin Kak Tika tuh.
Tapi Papa juga ikut masuk ya.
Tapi dokter nggak bolehin.
Katanya Bapak suruh nunggu di luar aja.
Mama selalu berdoa.
Semoga kamu cepat sembuh, nak. Ya.
Ya kan, Sus ya?
Papa nunggunya di luar kan?
Papa tunggu di luar.
nanti kalau ada apa apa
Makanya, Papa harus mulai tegas sama Ana.
Kalau perlu, kurung aja di dalam rumah.
Supaya suatu waktu kalau kita butuh dia,
Kita nggak harus pergi cari-cari dia di mana.
Jangan bicara kayak gitu.
Paling nggak sekarang itu Ana sudah ketemu.
Dan dia mau mendonorkan tulang sumsumnya.
Iya, tapi kita semua jadi panik.
Untung aja ketemu.
Apa yang terjadi sama Tika?
Tika meninggal gara-gara kita nggak tahu Ana ada di mana.
Kalau Papa nggak bisa tegas,
Biar Mama sendiri yang akan tangani.
Antara lain mual, rambut.
Melahirkan Ana untuk membantu kelangsungan.
ambil akar langitinfeksi
Pokoknya Anda harus bertanggung jawab.
Siapa yang buat Tika celaka?
Dia harus siap menggantikan matanya.